Menyerahlah dan akan kubawa kau ke istana.

Apa kalian pikir bisa menangkapku?
Demi 500 keping emas akan kami lakukan.

Siapa pun tidak diperbolehkan untuk melewati tempat ini.
Apakah paman tidak takut?
Aku adukan kepada Rama Prabu.
Paman bisa dihukum karena berani melawanku.
Hatur pangapunten, Raden.
Kami hanya menjalankan tugas.
Kami tidak akan membiarkan Raden melewati pintu gerbang ini.
Ya sudah, kita masuk saja.
Sepertinya ada yang disembunyikan di tempat itu.
Sepertinya tempat yang berbahaya.
Lebih baik kau simpan tenaga dalam.
Karena rantai ini.
Tidak bisa kau lepaskan dengan tenaga dalam.
Cepat lepaskan aku.
Sebelum ayah dan kekasihku.
Mengobrak-abrik tempat ini.
Hingga rata dengan tanah.
Hanya menuruti nafsu angkara.
Yang ada hanyalah hina.
Karena apa yang kita perbuat.
Akan dibalas dengan karma.
engkau menebar kejahatan
Kau menebar kejahatan.
kau menyebabkan kejahatan
kau menyebabkan kejahatan
Akan kembali kepada dirimu.
Dengan karma yang sangat buruk.
Dan hukum kerajaan.
Pasti akan ditimpakan pada dirimu.
Lakukan saja apa yang kau mau.
Karena aku tidak akan berhenti.
Mengusik ketentraman Galuh.